CT Arsa Foundation melalui Detik Network menerima hewan kurban dari Kepala Staf TNI Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono.
Rencananya setelah disembelih, hewan kurban akan disalurkan ke kampung pemulung yang dibina CT Arsa Foundation.
Sabtu siang, Kepala Dinas Penerangan Angkatan Laut Laksamana Pertama Julius Wijoyono
Menyerahkan hewan kurban kepada CEO Detik Network Abdul Aziz.
Satu sapi untuk dikurbankan ini adalah pemberian Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono.
Pada tahun ini ada jumlah terbanyak yang diberikan Kasal kepada fakir miskin.
Seperti saya sampaikan tadi bahwa merasakan bahagia, merasakan kebahagiaan orang lain adalah kebahagiaan hakiki.
Dan itu ingin disampaikan Bapak Kasal kepada seluruh umat, juga sebagai bukti kepatuhan manusia terhadap Tuhannya.
Kepatuhan manusia terhadap aturan yang Tuhan berikan.
Ini adalah satu kesempatan tentu saja menghimbau kepada semua instansi, semua lembaga yang berkemampuan.
Karena ini juga pandeminya juga masih belum selesai dan kita tahu akibat pandemi banyak orang-orang yang membutuhkan perhatian lebih banyak dari kita yang mampu.
Momen Idul Adha ini adalah salah satu.
Kita berikan kepedulian kita seperti.
Julius katakan, menggarisbawahi ini adalah momen kepedulian kita kepada perintah Tuhan.
Sapi kurban kemudian diserahkan Detik Network kepada CT Arsa Foundation untuk kemudian disembelih dan disalurkan kepada masyarakat.
Kita punya wilayah binaan di kampung-kampung pemulung.
Selain itu juga kita punya mobil dapur keliling.
Jadi nanti kita akan bagi untuk makanan bergizi di dapur keliling.
Dapur keliling itu juga kita sampaikan ke pelosok-pelosok dan kampung pemulung juga.
Ada dua, satu yang mentah, satu yang memang kita olah.
Kenapa kita olah?
Karena kan kita tahu di kantong-kantong kampung pemulung, sehingga mereka tidak repot harus memasak segala macam.
Jadi kita sudah olah dan itu adalah makanan yang bergizi.
CT Arsa Foundation dan Detik Network adalah instansi yang berafiliasi dengan CNN Indonesia di bawah naungan CT Corp.
Mumtazah Chattaningrat, Dwi Ari Prastianto, Jakarta.